Inilah aksi yang dilakukan sejumlah warga Kampung Larangan RT 3, Gayam, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Selain membangun gapura dengan tema superhero,
Mereka juga serentak melakukan sosialisasi dan penyemprotan disinfektan di kampungnya.
Tak tanggung-tanggung, empat superhero diajak untuk bersosialisasi di rumah saja selama pandemi corona ini.
Superhero itu adalah Batman, Gatot Kaca, Gundala, dan Spider-Man.
Mereka mulai keliling kampung demi mengajak anak-anak mau tinggal di rumah.
Mereka juga mengajak masyarakat untuk rajin cuci tangan supaya mengurangi kemungkinan terkena virus corona.
Sekaligus mematuhi ajakan pemerintah menggunakan masker selama di luar rumah.
Mereka juga berharap perantau untuk mengurungkan niat mudik. Ya.
Jika terpaksa harus mudik, mereka diwajibkan lapor ke pengurus RT dan harus mau karantina mandiri di rumah selama
14 hari. Nurut sama orang tua, sama guru ngajinya.
Juga ternyata nurut sama idolanya.
Siapa aja, Mas, lagi tokoh sebenarnya yang diajak?
Kita komplit karena kita punya budaya Jawa, kita pakai Gatotkaca.
Kita punya anak kecil ternyata bukan hanya suka baca, punya Spiderman, kostum.
Karena ini supaya tidak kerumunan banyak, kita nggak pakai semua.
Demi jaga jarak dan stop kerumunan.
Hanya Batman, Spiderman, Gundala.
Di lokal 2, internasional.
Aksi ini tentu saja mengundang rasa penasaran anak-anak.
Namun, mereka tetap mematuhi anjuran untuk tetap berada di dalam rumah dan melihat dari jauh.
Selain sosialisasi, para superhero ini juga membagikan masker dan hand sanitizer.
Sekaligus bahan pangan kepada warga yang kurang mampu.
Kartika Bagus, Sukoharjo.